Selama puluhan tahun kereta api Argo Parahyangan menjadi moda transportasi yang menghubungkan kota Bandung dan Jakarta.
Dengan sejarahnya yang panjang hingga saat ini pun, moda transportasi ini masih menjadi pilihan favorit bagi masyarakat.
Kereta api Argo Parahyangan merupakan peleburan dari dua kereta, yakni kereta Argo Gede dan kereta Parahyangan.
Kereta Parahyangan yang beroperasi sejak 1971 adalah kereta pertama yang melayani jalur Jakarta-Bandung.
Seiring tingginya minat penumpang rute Jakarta-Bandung, dalam perkembangannya, PT Kereta Api menambah layanan baru yakni Kereta Argo Gede pada tahun 1900.
Pada masanya, kedua kereta ini menjadi moda transportasi andalan bagi warga Bandung yang ingin bepergian ke Jakarta maupun sebaliknya.
Namun jumlah penumpang kereta api mulai menurun seiring hadirnya jalan tol yang menghubungkan Jakarta dan Bandung.
Waktu Tol Cipularang hadir.
Itu mulai layanan Parahyangan dan Argo Gede ini menurun karena dengan adanya tol masyarakat jadi lebih bisa door to door kalau ininya.
Dan seiring berjalan waktu animo masyarakat mulai turun, turun, okupansi menurun.
Lalu akhirnya pada tahun 2010 Argo Gede dan Parahyangan ini di merger jadi satu.
Jadi satu layanan kereta api yang saat ini kita sebut Argo Parahyangan.
Hingga kini, kereta Argo Parahyangan masih menjadi moda transportasi pilihan masyarakat.
Karena harga yang terjangkau, fasilitas yang nyaman, serta memiliki waktu tempuh pasti yaitu sekitar 3 jam perjalanan.
Ya, enaknya sih kalau menurut saya ya harganya lumayan cukup terjangkau ya, Kak.
Kayak gitu sih kalau buat dari segi harga.
Terus kalau misalkan Argo Parahyangan itu kan, Parahyangan itu terkenal dari kota Bandung ya kan.
Jadi sebagai budaya juga lah di Kota Bandung.
Ya murah juga sih.
Tapi pemandangannya bagus juga atau gimana? Ya.
Ya itu juga.
Oke, jadi harapannya walaupun nanti udah ada kereta cepat ini tetap ada ya? Tetap.
Aja biar ada opsi kalau lagi penuh gitu.
Rangkaian kereta Argo Parahyangan terdiri dari 8 kereta penumpang, 1 kereta makan, dan 1 kereta pembangkit.
Kereta ini melayani dua kelas, yaitu ekonomi dan eksekutif, dengan harga tiket berkisar Rp150.000 hingga Rp200.000.
Berdasarkan data PT KAI Daops 2 Bandung, pasca pandemi di tahun 2020,
Rata-rata jumlah penumpang harian kereta Argo Parahyangan berkisar di angka 2.400 hingga 3.000 penumpang.
Angka ini memang menurun jika dibandingkan masa sebelum pandemi, namun tren penumpang terus meningkat setiap bulannya.
Ya, jadi di 3 bulan terakhir di tahun 2022 lebih tinggi dibandingkan 9 bulan sebelumnya.
Jadi kalau yang pada 9 bulan sebelumnya paling tinggi itu di kisaran 85.000 ya dalam.
Satu bulan. Nah,
Bulan terakhir itu sudah nyampe angka 90.000 ke atas.
Bahkan yang paling tinggi di bulan Desember sampai 107.000 penumpang dalam satu bulan.
Dalam satu hari, Stasiun Bandung mengoperasikan 10 perjalanan kereta api Argo Parahyangan.
Laisa Nisa, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.